Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi hari ini meresmikan kapal penangkap cumi dan kapal cepat dengan teknologi plat datar.
Teknologi ini merupakan inovasi anak bangsa.
Kapal pelat datar merupakan teknologi kapal inovatif yang dikembangkan oleh peneliti dari Universitas Indonesia.
Penggunaan plat datar dalam perkapalan diklaim memiliki beberapa keunggulan.
Mulai dari waktu produksi, biaya produksi, serta efisiensi kecepatan.
Peluncuran kapal plat datar ini bertujuan untuk mempromosikan teknologi kapal plat datar.
Selain itu, ke depannya teknologi kapal pelat datar ini diharapkan dapat menjadi ciri khas dari perkapalan di Indonesia.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Reza Ramadan.
Reza, selamat siang. Tentunya kita semua penasaran ya terkait keunggulan kapal penangkap cumi ini.
Teknologi apa yang digunakan dalam kapal penangkap cumi ini, Reza?
Ya, Fani, memang hari ini Kemenristek
Yaitu Kementerian Riset Teknologi dan juga Perguruan Tinggi.
Meresmikan atau meluncurkan dua buah kapal, yaitu salah satunya seperti Anda sebutkan, yaitu kapal penangkap cumi.
Namun yang menjadi highlightnya adalah kapal ini memiliki teknologi, yaitu teknologi plat datar.
Dan teknologi plat datar sendiri merupakan inovasi karya anak bangsa yang di launching atau diteliti oleh peneliti dari Universitas Indonesia. Dan misalnya
Beda dengan kapal biasa, jika kapal biasa itu ada lengkungan jika dalam kapalnya, maka di kapal plat datar sendiri ini berbentuk simetris.
Artinya tidak ada lengkungan sekali, di mana pembentukan atau bentuk dari simetris kapal plat datar ini sendiri diklaim dapat memberikan beberapa manfaat.
Yaitu salah satunya keunggulannya adalah produksinya lebih cepat. Jika misalnya saja kapal cumi biasanya dibuat dalam waktu 3 bulan, maka dengan
Datar sendiri dengan rangka yang simetris ini hanya dibuat dalam waktu 1 bulan.
Karena tidak perlu memanaskan untuk membengkokkan kapal dan seterusnya.
Dan juga dengan dipangkasnya waktu produksi sendiri, maka ini juga akan membuat memangkas biaya produksi sendiri.
Karena dengan bentuk simetris ini maka kecepatan.
Dan tidak kalah, fungsinya sendiri tidak kalah dengan kapal penangkap cumi yang konvensional begitu, Fani.
Karena di kapal plat datar penangkap cumi ini sendiri sudah dimasukkan berbagai inovasi dan juga berbagai teknologi modern.
Misalnya saja saya sebut ada kompas, lalu juga ada GPS, lalu juga ada echo sounder.
Lalu juga ada VHF radio dan juga dapat menampung 15 ton cumi.
Dan Fani, kapal ini sendiri, khususnya kapal Cumi sendiri memiliki panjang 15,5 meter dan juga lebar 4 meter.
Dan selain kapal penangkap cumi sendiri, ada satu kapal lagi, Fani, yaitu kapal cepat.
Di mana kapal cepat plat datar ini juga sendiri memiliki kecepatan 27 knot.
Dan saat ini sendiri sudah melakukan kerjasama dari pihak Bakamla untuk melakukan penggunaan kapal ini secara bersama.
Dan untuk memperdalam lagi tentang teknologi plat datar sendiri.
Saat ini saya sudah bersama dengan mantan mahasiswa dari Universitas Indonesia.
Dan juga sekaligus founder dari Juragan Kapal yang merupakan inovator yang mengaplikasikan ilmu dari teknologi plat datar.
Selamat malam, selamat.
Siang maksud saya, Mas Ruska.
Ya, selamat siang, Mas.
Mas Ruska, ini tentang teknologi plat datar sendiri. Ini sebenarnya arah atau tujuan sendiri.
Tujuan besarnya sendiri dari teknologi kapal plat datar sendiri seperti apa, Mas?
Sebelum beranjak ke sana, saya akan perlu menjelaskan dulu kalau teknologi kapal datar ini merupakan invensi dari Bapak Hadi Tresno Wibowo.
Ini berawal dari penelitian beliau, dari selama beliau juga meneliti di kuliah di.
Berkuliah di Belanda, dari sana dia menemukan teknologi kapal plat datar.
Untuk memperkuat dari fungsi dari kapal ini sendiri, kami menciptakan untuk bottomnya namanya semi trimaran.
Jadi kalau biasanya kapal plat datar itu bentuknya, kapal pada umumnya itu bentuknya U, bagian U, lambungnya itu U atau V.
Kita buat dengan W terbalik atau semi trimaran.
Itu yang membantu supaya kapal bisa melaju dengan lebih cepat.
Terkait pertanyaan tadi terkait soal visi dari kapal plat datar.
Jadi kami punya visi bagaimana kapal baja, kapal plat datar baja ini itu bisa menjadi ciri khas kapal nasional.
Di mana ketika kapalnya nanti bisa berada di perairan Nusantara.
Seluruh kapal-kapal dari ASEAN, dari negara Asia Tenggara bisa melihat kalau.
Oh iya, kapalnya dari kapal Indonesia karena bentuknya memang unik gitu.
Kita tidak perlu melihat benderanya, tidak perlu melihat nahoda, surat atau segala macam.
Dengan melihat bentuknya kita sudah bisa melihat kalau oh ini kapal Indonesia.
Jadi kalau kita dulu punya yang namanya kapal Phinisi, dari budaya bahari kita sebagai kapal Phinisi.
Nah, ini kita tarik dengan memodernisasi menjadi kapal baja.
Oke baik, Mas Ruska, ini bocoran sedikit.
Mas Tuska, mungkin ini ongkos biaya produksi atau mungkin harga jual sendiri itu bisa disampaikan berapa?
Kalau dari kami membangun kapal ini dari awal di Muara Angke, kami berbicara dengan
Jadi kalau misalnya keseluruhan kapal ini adalah di angka 2 miliar.
Dengan ukuran yang tadi disebut oleh Mas Reza, kapal kami bisa diangkat 1,5 miliar, hampir 1,6 miliar.
Berarti itu harga jualnya ya Mas Rustam?
Oke, siap. Terima kasih Mas Ruska atas waktunya.
Demikian Fani disampaikan Molusca sendiri, dan tadi sendiri dua kapal ini.
Yaitu kapal penangkap cumi dan juga kapal cepat ini sudah melakukan tes uji coba pelayaran.
Dan tadi sendiri rombongan dari Menteri dari Menristek sudah melakukan keliling sekitar Kepulauan Seribu.
Dan juga baru saja bersandar dan baru saja balik. Dan seperti disampaikan tadi.
Bahwa kapal ini sendiri memang memiliki cita-cita atau nantinya diharapkan dapat menjadi ciri khas dari perkapalan di Indonesia sendiri.
Bahwa nantinya nelayan Indonesia itu memiliki kapal-kapal yang memiliki bentuk plat datar seperti itu, Fani.
Baik Reza, tentunya kita berharap ya agar
Inovasi atau karya kreasi dari anak bangsa bisa terus bermunculan seperti teknologi pelat datar ini.
Terima kasih Reza Ramadan atas laporan Anda.